Presiden terpilih pemilu 2024 Prabowo Subianto tidak berkomentar soal kemungkinan bertemu Ketua Umum PDIP Megawati Soekarnoputri.
Wacana Prabowo bakal bertemu Megawati menguat setelah Ketua TKN Prabowo Gibran Rosan Roeslani menghadiri open house Lebaran di rumah Megawati.
Capres terpilih Prabowo Subianto hanya diam ketika awak media bertanya soal kemungkinan bertemu Ketum PDIP Megawati Soekarno Putri.
Sebelumnya Prabowo menyebut senang bertemu Ketum Golkar Airlangga Hartarto di Open House Lebaran.